Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan untuk diskusi malam. Ya. Tamu yang datang.
Seperti biasa luar biasa ada Bang Andre Rosiade. Ih, Bang, kita ingat banget Bang. Beberapa waktu yang
Lalu di tempat duduk yang sama, di acara yang sama, Bang Andri pernah bilang kalau sampai sekarang.
Kubu Prabowo dan juga Gus Imin masih solid. Mungkin waktu itu Bang Andri nggak tahu kalau Gus Imin.
Solid ya ke Pak Anies. Kita nggak tahu. Kita nggak tahu. Tapi kalau tadi kita dengar Bang Andre bilang
No hard feeling. Ya jelas lah no hard feeling. Yang gabung lebih banyak daripada yang cabut. Ya. Ibaratkan.
Bis ini satu penumpang nggak jadi naik nggak apa-apa, udah penuh bisnya ya. Masih tetap bisa jalan. Itu dia. Tapi
Gue tahu dong, gue tahu kenapa sekarang Cak Imin itu jadi cawapres. Kenapa tuh, Tok? Alasan kenapa Cak Imin
Jadi cawapres sekarang itu berkat doa dari Pak Jazilul. Betul, karena beliau beberapa waktu
Lalu pada saat Memimpin doa di rapat paripurna salah mengucapkan jabatan Cak Imin. Itu 5 tahun lalu.
Oke. Yang harusnya itu wakil ketua MPR disebutnya wakil presiden. Salah menjadi barokah. Dan diaminin semua orang DPR. Amin. Amin. Dan sekarang
Terjadi. Amin. Itu artinya doa dari Pak Jazilul diijabah. Amin. Ya, dari situ kita tahu kalau ada tipe-tipe orang.
Tapi kalau kita lihat yang selalu menarik dari politik.

Pernah bersebelahan dengan Nasdem. Gerindra pernah bersebelahan juga dengan PKB. Sekarang berseberangan.
Dari sini kita tahu nih, masyarakat Indonesia kalau pengen tahu keadaan politik Indonesia, lihat.
Susunan kursi political show. Betul kan? Betul. Kalau kita nih Pak, mencari siapa dalam kegaduhan dari politik.
Indonesia udah tahu Mbak Rifana. Hei, kontrak gak diperpanjang. Ini Aman, aman, aman, aman, aman. Tapi ya Do, di sosial media sekarang tuh beredar hal yang menarik.
Apa tuh? Beredar surat yang ditulis tangan oleh Pak Anies untuk Pak AHY yang berisi tawaran untuk
Berpasangan. Ini mohon maaf nih untuk Nasdem. Kalau untuk ngirim pesan doang tuh ada loh teknologi namanya WhatsApp.
Tangan tuh repot ya kan. Bahkan sekarang ya katanya dari pihak Nasdem belum dapat jawaban dari pihak AHY.
Ini saya curiga salahnya di kurir nih. Iya, saya curiga kurirnya salah ngirim alamat. Udah dijawab tuh.
Iya, kurirnya bukan yang ngirim ke alamat Pak AHY, malah ngirim ke alamat Cak Imin. Iya. Salah alamat. Dijawab. Iya, bisa jadi kan? Bisa.
Jadi. Ya, untung ngirimnya ke alamat Cak Imin ya. Coba ke alamat Cak Lontong. Wah, Cak Lontong jadi wakil.
Repot itu Pak Anies nanya programnya apa dijawab.
Mikir. Bingung, bakalan bingung. Tapi kita tetap support. Kita tetap support dengan Pak AHY, semoga
Katanya. Isunya Pak Ganjar. Isunya Pak Sandiaga Uno. Oh, ya udah masih ada 2029 berarti, Pak. Oh iya. Karena memang
Karena memang Pak AHY ini menurutku ada politisi yang unik.
Kenapa tuh, Dok?
Ketika politisi lain mencari cawapres, cuman Pak AHY yang mencari capres.
Terima kasih teman-teman Komisi co, Aldo dan juga Duto.
Jadi kalau mau tahu situasi politik di tanah air ini seperti apa?
Lihatlah penataan kursi di Political Show.
Itu menunjukkan siapa bisa jadi teman pada beberapa bulan yang lalu.
Dan bisa menjadi lawan pada beberapa bulan mendatang.
Kita akan lihat dinamika peta politik nasional selama 1,5 bulan ke depan.
Menjelang pendaftaran capres 19 Oktober nanti.
Apakah akan lebih dinamis lagi?
Apakah pasangan Amin Anies Mohaimin ini benar-benar mulus nanti?
Mendaftar ke KPU atau masih bisa berubah lagi?
Karena segala dinamika bisa terjadi, politik itu berbagai seni kemungkinan.
Dan siapa yang akan menjadi cawapresnya Prabowo Subianto dan juga cawapresnya Ganjar Pranowo.

Selamat malam, sampai jumpa.